Indonesia menggelar Ramadan Fest di kawasan Masjid Agung Al-Azhar Jakarta.
Dan mengetahui keseruan ngabuburit di sana.
Kita langsung terhubung bersama rekan kami dan produser lapangan CNN Indonesia Diana Valencia.
Selamat sore, Assalamualaikum Diana.
Diana, kalau di hari kelima apa nih yang menjadi kejutan dan harus ke sana nih warga Jakarta?
Selamat sore, ini kurang lebih nih setengah jam lagi ya.
Waktu yang kita tunggu-tunggu ini datang, waktu untuk berbuka puasa.
Nah, kalau hari ini tadi saya habis berdendang bergoyang bersama dengan Farsiti dan juga Risti Tagor.
Siang hari ini.
Menjadi bintang tamu di Ramadan Festival hari kelima.
Ya, tentunya memang Ramadan Festival ini masih ada sampai dengan tanggal 17 April.
Jadi bagi Heranov nih yang kemarin tidak jadi nyamperin saya ya di Ramadan Festival di Masjid Al Azhar ini.
Bisa deh tuh ya besok atau mungkin sampai tanggal 17 masih ada ya Ramadan Festival ini.
Nah, kalau misalnya soal yang di belakang saya nih.
Aduh, ini udah kecium banget nih.
Hari ini pilihan hati saya jatuh kepada sate Padang.
Kalau kemarin-kemarin saya udah cobain somainya, batagornya, pentolnya.
Nah, sekarang saya mau cobain sate Padangnya tuh di belakang saya.
Ini saya udah pesen satu.
Nah, selain itu Heranov, yang juga lagi berlangsung di dalam, yakni di Aula Buya Hamka, Masjid Al-Azhar Jakarta Selatan ini adalah tausiah.
Bersama dengan Fadli dan juga Habib Muhammad Syahab.
Hari ini temanya menarik, Heranov.
Tadi saya juga sempat mengikut sedikit ya sebelum keluar untuk melakukan laporan langsung.
Ini adalah soal pahala di bulan Ramadan.
Kalau misalnya dikatakan pahala di bulan Ramadan ini berlipat ganda, lalu dosanya seperti apa?
Apakah juga dilipat gandakan? Kemudian apa-apa saja yang termasuk dalam kategori pahala begitu ya.
Nanti juga akan dibahas dan juga ada sesi tanya jawab Heranov ya.
Bersama dengan mereka yang datang langsung di Aula Buya Hamka bersama dengan Habib Muhammad Syahab.
Jadi bisa deh tuh ya kita selain ya tadi berdendang bergoyang bersama.
Kemudian juga ada opsi makanan makanan yang bisa kita jadikan iftar begitu ya.
Makanan untuk berbuka puasa kita.
Dan juga ada siraman rohani dan juga bisa memperkaya.
Pengetahuan kita tentang.
Islam begitu ya.
Tentang agama kita sendiri begitu di bulan Ramadan ini.
Kembali ke Anda, Heranov.
2 hari lagi masih ada kan ya.
Nanti nyamperin Anda di sana.
Terima kasih Diana Valencia langsung dari Masjid Agung Al Azhar, Jakarta.